Kecelakaan. Kecelakaan beruntun ini terjadi di Desa Sempolan, Kecamatan Silo, Jember, Jawa Timur.
Kamis malam. Kecelakaan maut ini bermula saat truk bermuatan kedelai tiba-tiba mengalami remblong.
Saat melintas di jalur menurun. Selain menabrak empat motor, truk juga menabrak truk lain bermuatan.
Air mineral dari arah berlawanan. Hantaman keras tak membuat truk berhenti melaju. Dua truk terguling.
Dan menutup akses jalur selatan yang menghubungkan Jember Banyuwangi. Seluruh muatan dua truk ini.
Tumpah ke jalan yang membuat arus lalu lintas lumpuh beberapa jam. Pertama kali truk Fuso menabrak.
Colt diesel. Nah, setelah terjadi tumburan, Colt diesel menabrak motor dan lalu truk Fuso tetap jalan sampai.
Menabrak dua unit motor kembali. Untuk korban masih kita dalami, sementara masih kita cek ke rumah sakit.
Selain membuat kemacetan cukup panjang, kecelakaan ini juga mengakibatkan 5
Orang meninggal dunia. Saiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.